Setelah terombang-ambing sekitar 8 jam di laut, speedboat Salema Yasrael 415 yang membawa 24 wisatawan akhirnya diselamatkan tim SAR Sorong pada Senin dini hari.
Ini seluruh penumpang ditemukan selamat meski mengalami trauma.
Tim SAR Kota Sorong bersama tim SAR Raja Ampat berhasil menemukan speedboat Salema Yasrael dengan nomor lambung.
Speedboat ditemukan dalam kondisi hanyut di sekitar perairan Tanjung Makoi, 2 mil laut dari Kota Sorong, Provinsi Papua Barat.
Speedboat ini mengangkut 24 turis lokal yang seluruhnya adalah pegawai Kementerian Perhubungan.
Bersama tiga awak kapal, mereka sedang melakukan perjalanan pulang dari Wasai Raja Ampat menuju Kota Sorong usai berwisata ke sejumlah kawasan di Raja Ampat.
Speedboat wisata ini diduga kehabisan bahan bakar setelah setengah jam berlayar menuju kota Sorong.
dan terumbang ambil di kota sorong
Dibawa arus hingga ke Tanjung Makoi, Distrik Sorong, Kepulauan.
Saat ditemukan, ke-24 orang wisatawan lokal dalam keadaan syok dan sesak nafas.
Kondisi tubuh mereka lemah karena mabuk laut.
Warga negara asing kita kurang tahu tadi karena waktu itu semua sudah masuk di speed yang satunya.
Karena speednya tertutup, jadi kita lihat cuma berapa orang saja.